Semester genap kembali dimulai di tengah ancaman varian Omikron.
Apakah kebijakan ini tepat padahal kita tahu capaian vaksinasi anak belum merata sepenuhnya.
Kami bahas bersama Taga Rajaga, Humas Dinas Pendidikan DKI Jakarta, dan Satriwan Salim, Koordinator Nasional P2G.
Selamat malam Pak Taga dan juga Pak Salim.
Selamat malam, Mbak Tiffany. Baik, Selamat malam, Pak Taga.
Selamat malam Bapak-bapak.
Baik, saya akan ke Pak Taga terlebih dahulu. Pak Taga, kita tahu pandeminya masih belum terkendali, apalagi kita sekarang ada ancaman varian Omikron.
Baik, yang pertama dari sisi regulasi.
Memang dengan terbitnya SKB 4 Menteri, Dinas Pendidikan Jakarta coba menyelaraskan regulasi tersebut dengan kebijakan Dinas Pendidikan dengan terbitnya SK Kepala Dinas nomor 1363 tahun 2022.
Yaitu tentang juknis PTM batas DKI Jakarta.
80%. Itu menunjukkan angka yang
Lalu kondisi perkembangan vaksin untuk anak anak juga makin kondusif.
Artinya untuk khusus pada usia 6 sampai 11 tahun.
Yang berikutnya adalah pertimbangannya bahwa DKI Jakarta sudah melaksanakan PTM jauh sebelumnya, 3-4 bulan sebelumnya, waktu ketika semester ganjil.
Ini saya sampaikan agar masyarakat tahu bahwa Dinas Pendidikan DKI Jakarta membuat kebijakan ini sudah pertimbangan yang matang.
Bahwa PTM di DKI Jakarta bisa dilaksanakan secara utuh buat semua jenjang pendidikan gitu, Mas.
Gurunya sudah divaksin.
Tapi kita tahu anak anaknya kan belum semuanya divaksin.
Kemarin vaksinnya itu ada di hampir akhir Desember.
Taruhlah ya akhir Desember.
Artinya kalaupun sudah ada beberapa yang divaksin, tapi pencapaian kekebalan tubuhnya kan belum sepenuhnya, Pak Taga.
Ini yang juga menjadi concern para orang tua di luar sana.
Kita ketahui juga PTM yang sebelumnya juga dalam kondisi siswa belum divaksin seluruhnya, Mbak.
Ingat waktu 12, 17 tahun.
Perjalanan vaksin buat anak-anak kita.
Entoh pun kita laksanakan PTM.
Kenapa ini disampaikan demikian?
Karena kita berharap Satgas COVID tingkat sekolah, kemudian di lingkungan sekolah juga saling sinergis untuk mengawal pelaksanaan PTM ini.
Karena saya ingat betul ketika ada kebijakan vaksin anak dikaitkan dengan pembukaan PTM.
Itu kan tadinya DKI akan memberlakukan syarat utama.
Namun kan itu tidak.
Dapat dukungan secara utuh.
Bahwa hak anak belajar itu bukan karena vaksin.
Karena vaksin itu juga bisa keterkaitan dengan orang tua.
Nah, sekarang menurut kami bahwa proses vaksin tetap berjalan.
Kita akan himbau terus.
Maka kita akan tingkatkan partisipasi stakeholder untuk mempercepat jumlah vaksin anak.
Namun PTM ini tidak bisa kita tunda lagi gitu.
Apalagi dari pusat regulasinya tidak jelas.
Oke, saya akan ke Pak Salim.
Sebegitu yakinnya kalau dari Dinas Pendidikan dengan kalau semester ganjil yang kemarin itu juga sudah dibuktikan gitu berjalan gitu.
Tapi mungkin kemarin kan belum ada Omikron ya kan.
Nah, sekarang itu yang mengkhawatirkan.
Nah, apakah dengan syarat syarat yang ini bisa mengakomodir dan menjamin keselamatan mereka yang ada di lingkungan pendidikan?
Ya, terima kasih Mbak Tiffany.
Kalau menjamin saya rasa.
Tidak ya secara mutlak gitu ya.
Karena P2G punya data secara nasional.
Dari mulai Agustus kita PTM terbatas sampai November ya.
Kemarin itu rata-rata memang terjadi pelanggaran.
Di banyak daerah ya.
Khususnya terhadap prokes gitu.
Baik di sekolah maupun di luar sekolah.
Nah, pelanggaran ini kan makin ditambah karena minimnya atau kekurangan personalia saya rasa dari satgas atau aparat.
Nah, makanya kami meminta kepada Pak Taga pasti aparat di daerah khususnya di Jakarta untuk meningkatkan intensitas pengawasan sepulang sekolah gitu misalnya.
Di jam-jam tertentu.
Karena kan kita di DKI misalnya kan maksimal 6 jam ya Pak, khususnya gitu ya.
Ya rata-rata 6 jam lah.
Artinya pukul 1 itu, pukul 13.00 itu kita sudah jam-jam pulang gitu Pak ya.
Itu mohon di intensitasnya.
Kemudian yang kedua, Mbak Tiffany.
Yang agak membingungkan sebenarnya.
Sekolah-sekolah ini kan untuk yang SD, vaksinasi siswa itu kan untuk usia 6 sampai 11 tahun ini kan memang belum ya.
Nggak hanya di DKI, ini nasional.
Nah, saya rasa memang karena SKB-nya memang memerintahkan demikian gitu.
Walaupun di DKI kami apresiasi tetap memberikan opsi untuk PJJ ya Pak.
Taga bagi orang tua yang menginginkan tetap PJJ gitu.
Nah, kemudian yang ketiga yang menjadi pertimbangan juga hendaknya.
Artinya kalau kita rujuk kekebalan komunitas ya untuk di sekolah relatif sudah baik gitu ya.
Tapi yang menjadi PR saya rasa untuk SD gitu.
Nah, itu yang pertama.
Kemudian yang kedua untuk jarak, ini teknis banget ya.
Tapi ini wajar saja CNN menemukan gitu.
1 meter itu kayaknya gimana gitu ya.
Karena ruang-ruang kelas kita ini kan relatif agak sempit lah ya gitu.
Dengan jumlah siswanya banyak.
DKI dan di luar DKI juga untuk yang jarak 1 meter ini.
Itu beberapa catatannya, Mbak Tiffany.
Jadi satu-satu nih saya bedah.
Jadi artinya Anda melihat apakah SKB ini ideal atau tidak untuk direalisasikan?
Kalau tadi mungkin menyinggung vaksinasi, tadi perbandingannya Pak Taga adalah juga Pak Salim.
kalau di semester ke tiga
Ganjil yang kemarin juga aman-aman aja walaupun nggak divaksin.
Ya betul, aman-aman.
Sebenarnya kan kalau klaster kan banyak ya.
Apa namanya, berbagai riset membuktikan gitu.
Kami juga per November kemarin merilis misalnya daerah-daerah yang muncul klaster sekolah gitu.
Ya kita jangan melihat persentase ya.
Memang jumlah satuan pendidikan di Indonesia itu termasuk di bawah Kemenak kan 500 ribu lebih ya.
Tapi yang kita lihat kan ini satu anak itu kan apa namanya.
Masa depan Indonesia kan, termasuk guru gitu.
Jadi jangan melihat jumlahnya yang kena hanya sekian persen gitu.
Nah, jadi kami melihat SKB-nya memang yang mestinya diberlakukan secara bertahap, Tiffany.
Harapan kami sih demikian gitu.
Lalu dievaluasi misalnya oleh Disdik, oleh Satgas.
Kalau tidak ada apa-apa, bagus, lancar, taat prokes.
Nah, kalau ini kan kaget.
Kenapa? Karena kayak di DKI sebelumnya kita ini satu minggu itu hanya sekali dan maksimal 4 jam.
Ini saya rasa ideal di DKI sebenarnya ya.
Selama inilah sejak Agustus kita.
Nah, kami juga berharap swab test swab PCR ya ini juga.
Harus dilakukan Pak Taga secara acak ya.
Mungkin saya rasa ini perlu ditingkatkan.
Karena kemarin kan sudah dilakukan.
Nah, sekarang bisa ditambah.
Temuan temuan tadi evaluasi dari P2G, dari Pak Salim dan juga rekan rekan P2G.
Di semester ganjil kemarin, temuan pelanggarannya apa saja?
Oh, pelanggarannya variatif ya.
Tapi yang paling banyak itu tidak pakai masker.
Jaga jarak tidak ada.
Kemudian masker ditaruh di dagu atau memang tidak pakai masker.
Paling banyak itu sepulang sekolah, Mbak Tiffany.
Jadi kami mulai dari Aceh ya.
Kemudian Kabupaten Agam, Bukit Tinggi, Jambi, Bengkulu.
Itu terjadi ya, Pandeglang, Cilegon gitu.
Situbondo, Ende, dan seterusnya.
Ini yang laporan yang saya ingat saja ya, jaringan P2G.
Kemudian dari Bima gitu.
Pelanggarannya misalnya terkait prokes.
Termasuk juga durasi.
Dan durasinya maksimal 6 jam.
Tapi di daerah itu, Mbak Tiffany, semester kemarin itu sudah.
Sudah masuk Senin sampai Sabtu.
Dan durasinya sudah di atas 6 jam sehari ini.
Itu jelas melanggar SKB.
Jadi SKB 4 Menteri yang sudah berjilid-jilid ini.
Di dalam implementasinya sebenarnya banyak terjadi pelanggaran gitu.
Dan itu diakui juga kok oleh pemerintah pusat, oleh Kemdikbud misalnya ya.
Di SKB jilid pertama itu kurang lebih 86 daerah kalau tidak salah ya yang melanggar.
Nah, itu yang kami lihat gitu.
Kita memang harus serius sebenarnya gitu.
Tapi saya melihat karena evaluasinya seperti itu ya sudah jalan saja.
Apalagi animo orang tua, guru, dan siswa ini kan pengennya segera tatap muka normal gitu.
Jadi SKB itu implementasinya banyak penyimpangan.
Di sisi lain orang tua, guru, mayoritas ya kalau berbicara mayoritas.
Siswa itu ingin segera PTM normal.
Jadi memang agak dilematis gitu ya.
Baik, Pak Salim.
Saya kembali ke Pak Taga.
Implementasinya di lapangan di semester kemarin, di semester ganjil.
Pada kenyataannya kalau tadi P2G sampaikan banyak penyimpangan, banyak pelanggaran.
Nah, kita lihat tadi mungkin tidak semua sekolah di Jakarta.
Tapi tadi tim kami melihat di salah satu sekolah sudah di hari pertama sudah ada pelanggaran.
Jarak bangkunya nggak mencerminkan 1 meter gitu.
Jadi agak masih berdekatan Pak Taga.
Artinya evaluasi ini penting oleh Dinas Pendidikan bagaimana menjamin keselamatan itu tadi.
Ya, yang jelas sebelum saya jawab.
Jadi sudah angka sekitar 347.079.
Mudah-mudahan hari ini akan bertambah lagi.
Nah, untuk yang komen saya terhadap ada temuan pelanggaran.
Saya pikir ini masyarakat silakan bisa memberikan masukan.
Karena terus terang saya setuju dengan Mas Satriwan bahwa ini kita bukan terburu-buru sebenarnya.
Kita sebenarnya merespon cepat apa yang ada di SKB 4 Menteri.
Kenapa? Karena banyak sekali harapan dari para dewan guru, dari orang tua yang sudah lama ingin sekali bertatap muka.
Agar yang dikatakan lost learning itu tidak terlalu lama dialami oleh anak-anak kita.
Nah, bagaimana untuk menyikapi hal ini? Kita masih bersama-sama untuk menyempurnakan pelayanan ini.
Oleh karenanya saya berharap kalau nanti ada isi kekurangan seperti ini.
Seperti gambarnya ada jarak yang kurang lebar.
Ini memang saya setuju dengan tindak dari Ibu Kasudin segera bersikap langsung.
Karena saya yakin teman-teman kepala sekolah juga akan berbenah dengan kondisi seperti ini.
Mudah-mudahan mungkin pada hari pertama kita melihat sisi positifnya bahwa ini kita memberikan yang terbaik buat anak kita.
Kita yakin ingin anak itu tidak ketinggalan kurikulum, tetapi juga kesehatan dan keselamatan anak diutamakan.
Oke, Pak Taga, banyak orang tua, guru, anak-anak juga mungkin yang antusias ya dengan pembelajaran tatap muka untuk kembali ke sekolah.
Tapi juga tidak bisa kita pungkiri.
Masih banyak juga orang tua di luar sana yang.

Untuk anaknya kembali bersekolah, khususnya mungkin vaksinnya belum rata.
Kemudian apalagi sekarang ada Omikron.
Bagaimana dengan orang tua yang memilih untuk menunda terlebih dahulu anaknya untuk kembali bersekolah dan masih menggunakan metode PJJ atau secara online?
Namun pada kenyataannya jika ada masyarakat yang belum memberikan izin atau masih khawatir terhadap anak-anaknya, silakan komunikasikan kepada pihak sekolah.
Dan pihak sekolah saya jamin juga akan memberikan pelayanan pembelajaran e-learning.
Learning itu bisa saja bukan hanya PJJ ya.
Tapi kegiatan mandiri di rumah, lalu penyampaian tugasnya melalui email, melalui WhatsApp, melalui media-media pembelajaran.
Platform platform pembelajaran yang sudah dibuat oleh teman teman guru ataupun dari pihak lain.
Kalau toh memang sekolah siap betul melayani dengan hybrid learning, itu sangat lebih baik.
Kalau bicara hybrid ini kan perlu dukungan sarana prasarana untuk pelaksanaan kegiatan tersebut.
Artinya ketika anak belajar di kelas juga sama belajar di rumah.
Kenapa disampaikan? Jangan sampai nanti dibalik gitu.
Oh, berarti boleh milih PJJ dong.
Tidak demikian, harapannya semua diikuti oleh anak-anak kita.
Namun kalau ada masyarakat yang masih belum percaya atau masih khawatir, kita akan apresiasi untuk hal itu.
Oke, termasuk jika nanti ke depannya, tentunya kita tidak mengharapkan ini terjadi.
Tapi jika ada temuan kasus di klaster sekolah,
Kalau ada temuan, kan sudah jelas betul di juknis kita, di SKB 4 Menteri, itu sekolah ditutup 5 hari.
Apa yang dilakukan dalam 5 hari itu, pertama tracing terhadap pasien.
Kontak dengan siapa saja, lalu dipenyemprot disinfektan.
Pastikan oleh Dinas Kesehatan bahwa sekolah tersebut sudah aman dan nyaman dilakukan pembukaan kembali.
Namun kalau terjadi klaster penyebaran yang cukup masif di sekolah.
Maka tindakannya jelas betul.
Kita tidak mau gegabah dengan kesehatan anak kita.
Pasti akan ada kebijakan untuk menghentikan.
Ya, kenapa? Karena ini bisa keselamatan anak-anak kita gitu.
Namun sekali lagi saya ajak kepada pemirsa sekalian bahwa ini adalah kebijakan yang memang ingin kita melayani secara utuh.
Baik sisi edukasi buat anak-anak maupun sisi kesehatan anak kita.
Ini menjadi catatan penting.
Kita harus bersama sama untuk mengevaluasi ini.
Jangan sampai gegabah karena kita tidak boleh lupa bahwa kita masih ada di tengah wabah itu tadi ya.
Terima kasih Pak Satriwan Salim dan juga Pak Tagara Jaga sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam Bapak-bapak, salam sehat selalu.
Menyambut kembalinya anak-anak untuk kembali ke